Sementara di ibu kota, Taman Impian Jaya Ancol menggelar pertunjukan Barongan Bali.
Atraksi khas budaya Bali ini dilakukan di dalam air di kedalaman 6 meter.
Yang ditampilkan di akuarium utama SeaWorld.
Simak laporan koresponden Laksmi Indrayani beserta juru kamera Andika berikut ini.
Ya, ada yang berbeda dengan pertunjukan barong di SeaWorld Ancol pada libur Nyepi kali ini.
Jika biasanya kita melihat atraksi barong itu ada di darat,
Namun di SeaWorld Ancol ini, di akuarium utama itu, atraksi barong itu ada di dalam air.
Di kedalaman sekitar 6 meter, tidak hanya barong saja.
Juga ada rangde dan juga ada penari kecak yang semuanya di dalam air.
Dan semuanya ini itu bisa disaksikan pada libur Nyepi.
Dan juga pada hari Sabtu Minggu hingga tanggal 17 Maret mendatang.
Dan untuk lebih jelasnya saya telah berjumpa dengan Ibu Dewi Retno.
Selaku manajer operasional SeaWorld.
Ibu, saya mau nanya sendiri, kenapa memilih tema
Barong dalam libur Nyepi kali ini.
Dan kenapa underwater?
Oke, pertama kenapa barong?
Karena kita tahu Nyepi ini identik dengan budaya Bali, terutama orang Hindu.
Dan ternyata barong ini memiliki pesan tersendiri.
Yaitu mengenai kebajikan dan juga kejahatan.
Dan itu semua sebenarnya seimbang.
Kenapa di dalam air?
Biasanya SeaWorld itu memang punya tema mengenai underwater life.
Sebelumnya kita melaksanakan mengenai barongsai dalam air.
Kenapa tidak kita menampilkan yang berbeda juga?
Yang identik dengan Indonesia yaitu Barong Bali tersebut.
Lalu dalam ceritanya sendiri itu mengisahkan tentang pertarungan antara Rangde dan juga Barong.
Itu boleh diceritakan bagaimana?
Tentang ada pesan moralnya seperti apa?
Sebenarnya pertarungan antara Barong dan Rangda itu sudah satu kesatuan cerita di budaya Bali sendiri.
Kita ambil karena memaknai rangdenya sendiri adalah.
Kesan kejahatan ataupun kerusakan lingkungan.
Kita punya masalah di alam, yaitu kerusakan lingkungan atau mengenai sampah.
Kita tampilkan simbolisasi mengenai sosok Rangda ini.
Makanya ada barongnya.
Barong itu sendiri tercipta karena manusia itu butuh bantuan.
Bagaimana antara bantuan untuk menanggulangi sampah-sampah ataupun monster Rangda ini.
Kita tampilkan antara pertarungan Rangde dan Barong tadi.
Ibu terakhir, bagaimana tentang pengunjung yang datang ke sini?
Dan dari pagi saya melihat orang udah banyak sekali yang nonton dan juga yang datang ke SeaWorld ini. Oke.
Pengunjung kami harapkan akan lebih banyak sampai dengan nanti tanggal 17 tentunya.
Harapannya kali ini juga akan lebih banyak lagi dari tahun lalu.
Target kami untuk hari ini saja 7.000.
Untuk sampai saat ini kita sudah mencapai 2.500.
Harapannya nanti pas show kita juga yang kedua akan lebih.

Berukuran atau berbobot sekitar lebih dari 20 kg dan itu dibawa oleh dua orang penyelam profesional.
Serta penari kecak yang ada di dalam air sendiri itu berjumlah 4 orang.
Demikian Tim Liputan CNN Indonesia.